Gabungan berhasil menemukan jasad Hari Darmawan, pendiri jaringan retail Matahari di hulu Sungai.

Barat. Seperti yang terlihat di rekaman video amatir tim SAR.
Tengah berusaha mengangkat jasad pengusaha itu. Jasad

Terus jam 2.30 saya bangun dengar rame-rame di sini.

Bagian kening korban. Meski demikian, polisi
Masih mendalami motif penyebab kematian pengusaha tersebut. Polisi.
Juga mengumpulkan barang bukti di lokasi berupa mobil, pakaian, dan dompet korban.
Tepatnya jam 4-an saya.

kabupaten badan memilih pencahaya kembali
Kremasi di Batu Tulis, Kota Bogor. Muhammad Juanda, Bogor.